Oke, pasca penetapan pemilu ternyata kita masih punya setumpuk masalah.
Demokrasi yang dinilai cukup serius.
Ini menyangkut persoalan yang prinsipil buat demokrasi.
Kebebasan, penegakan hukum, dan penghormatan terhadap nilai-nilai hak asasi manusia.
Ada yang menyebut belakangan demokrasi kita ada di persimpangan.
Apakah kita memang serasa mundur ke belakang?
Atau justru memang tanda-tanda pendewasaan demokrasi sudah semakin terlihat?
Dengan adanya di persimpangan lampu merah ini.
Kita akan mendiskusikan persimpangan lampu merah demokrasi ini bersama.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia, ada Bang Usman Hamid.
Terima kasih Bang Usman sudah datang.
Kemudian ada dari Istana Kepresidenan mewakili kekuasaan ini.
Narasinya ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ifdal sudah datang.
Kita ada beberapa materi.
Untuk bisa memantik diskusi, terutama ini kita bicara proses demokrasi tentu saja.
Tidak bisa lupa terkait dengan apa yang terjadi pada 21, 22 Mei yang lalu.
Ini Bang Usman dan juga Bang Ifdal, saya punya beberapa materi untuk kita pantik diskusi kita malam hari ini.
Keluarga korban kerusuhan 22 Mei menemui Wakil Ketua DPR Fadli Zon pada Senin yang lalu di gedung parlemen.
Pihak kuasa hukum keluarga korban mengaku mereka akan mencari dukungan keadilan hingga ke PBB.
Perwakilan tiga keluarga dari total 10 korban meninggal dunia dalam peristiwa kerusuhan 22 Mei.
Temui Wakil Ketua DPR untuk menyampaikan aduan dengan membawa total 32 dokumentasi, foto dan video aksi kekerasan yang diduga dilakukan oknum aparat keamanan. Aksi gerakan nasional yang dilakukan pada Selasa.
Didin, orang tua salah satu korban Muhammad Harun Al-Rashid, mengaku datang mencari keadilan.
Didin menjelaskan, anaknya yang berusia 15 tahun ikut menjadi korban meninggal dunia akibat tertembak peluru tajam pada kerusuhan 22 Mei lalu.
Menurut Didin, hingga saat ini dirinya belum menerima hasil otopsi kematian putranya. Hasil otopsi terus terang aja saya belum terima sampai sekarang. Jadi memang tidak ada.
Sementara itu, Ismar Syafruddin, Ketua Advokasi Keluarga Korban menjelaskan.
Pendampingan dilakukan karena adanya indikasi tindakan pelanggaran HAM yang dilakukan oleh oknum aparat keamanan.
Menurut Ismar, usai mengadu ke DPR, pihaknya juga akan menyampaikan aduannya ke Komnas HAM, bahkan hingga ke PBB. Perlu kami sampaikan bahwa ini kan adalah pidana umum, bukan delik.
Peristiwa hukum, maka otomatis kewajiban daripada pihak penegak hukum melakukan pengusutan penyidikan secara konkret.
Jadi tidak perlu, walaupun ada pernyataan tidak akan melakukan penuntutan karena diminta oleh beberapa pihak.
Pihak kepolisian sebagai petugas harus melakukan pengusutan.
Malah ya orang-orang yang meminta kepada keluarga atau ahli waris untuk tidak melakukan penuntutan ini bisa dianggap menghalangi penyidikan atau.
Seperti diberitakan jelang dini hari.
Kerusuhan dari aksi unjuk rasa pada 21-22 Mei lalu.
Dilaporkan sebanyak 10 orang meninggal dunia dan ratusan lainnya mengalami luka-luka.
Teddy Suhari, Yudhistira Satria, Jakarta.
Sementara itu, sebelumnya Kapolri Jenderal Tito Karnavian mencium adanya penumpang gelap dalam aksi 21-22 Mei.
Yang bertujuan untuk membuat situasi panas dan masyarakat marah terhadap aparat kepolisian.
Berikut pernyataan Tito.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir. Timbul martir alasan membuat untuk publik menjadi marah.
Oke, itu pemantik diskusi kita.
Saya mau ke Amnesty International dulu.
Bang Usman, catatan Anda ini persoalan korban-korban ini menjadi satu dari banyak persoalan yang terserak.
Pasca penetapan pemilu 21 dan 22 Mei yang lalu.
Sebenarnya ada dua gelombang latar belakang sebelum insiden insiden kekerasan ini terjadi.
Yang pertama adalah polarisasi sosial dalam pertarungan elektoral.
Selama 6 bulan.
Kampanye yang sebenarnya tereskalasi dalam berbagai bentuk.
Pengerahan massa, maupun juga ujaran-ujaran kebencian.
Ini residunya berarti ini, semacam itu.
Bisa dibilang ini adalah semacam puncak ketegangan itu sendiri.
Nah, gelombang yang kedua sebenarnya lebih pada delegitimasi terhadap hasil pemilu gitu.
Jadi kalau yang pertama itu lebih banyak berurusan dengan bagaimana pertarungan opini di media sosial.
Di media massa, di bawah gitu ya, di berbagai pusat kemasyarakatan.
Dengan pengerahan massa selama proses kampanye pemilu.
Ujaran kebencian pun juga ada di sana.
Penggunaan isu-isu agama dari kedua belah pihak juga berlangsung di dalam selama 8 bulan tersebut.
Yang kedua adalah insiden, bukan insiden, tapi semacam delegitimasi hasil pemilu.
Ada dua momen. Pertama momen 17 April.
Yang kedua adalah momen pengumuman dari KPU.
Nah, dari momen 17 April itu muncul tuduhan-tuduhan bahwa pemilu ini pasti curang, pasti curang, pasti curang.
Setelah 21 22.
Pun semakin banyak itu.
Tetapi ini adalah gambaran sosial politik yang melatar belakangi apa yang sekarang ini kita mau periksa sebagai peristiwa kekerasan.
Dalam insiden 21 sampai 22 Mei.
Baik itu di Jakarta maupun di beberapa daerah seperti di Jawa Timur sampai di Pontianak gitu.
Ada sekitar 10 orang yang tewas gitu ya, bukan hanya di Jakarta tapi termasuk yang di Pontianak.
Dan kalau kita periksa satu persatu sebenarnya tidak semuanya terlibat di dalam demonstrasi.
Ada yang misalnya yang meninggal di Tarakan itu lebih dalam perjalanan untuk menuju Tanah Abang untuk berjualan misalnya gitu.
Begitu pula ada beberapa yang lain yang usianya masih dalam kategori anak-anak.
Tahun, 16 tahun, 17 tahun gitu.
Nah, peristiwa peristiwa semacam ini menurut saya harus dipisahkan dari latar belakang politik tadi.
Dia harus benar-benar dilihat dalam sudut pandang hukum, dalam sudut pandang hak asasi manusia.
Apa yang dialami oleh mereka, kekerasan semacam apa yang dialami oleh mereka.
Dari sisi misalnya aparat kepolisian gitu.
Juga dari jurnalis misalnya.
Saya mencatat dalam Amnesty misalnya selain 8 sampai 10 orang yang tewas, itu ada sekitar 29 aparat yang luka-luka.
Kemudian sekitar 20 jurnalis yang mengalami kekerasan, baik itu oleh aparat maupun juga oleh massa gitu.
Nah, dalam 8 dan 10 kematian itu termasuk insiden-insiden brutal yang dilakukan oleh aparat.
Nah, keseluruhannya ini menurut saya harus diinvestigasi dalam.
Jangan dicampurkan dengan urusan pertarungan politik sebelumnya.
Karena kalau itu dicampurkan nanti ada semacam labeling politics gitu.
Bahwa korban ini ya perusuh.
Bahwa korban ini misalnya memilih kubu yang satu dan seterusnya.
Sehingga ia kehilangan objektivitasnya.
Yang menurut saya akan merugikan keluarga keluarga korban.
Kehilangan objektivitas, apakah aparat penegak hukum yang bertugas untuk menyelidiki dan menyidik?
Bisa dua-duanya gitu.
Mulai ada pengaduan ke Komnas HAM.
Juga tadi ke DPR.
Bahwa ada keluarga yang juga ditanyakan.
Sebenarnya cara pandang keagamaan dari orang yang tewas tersebut.
Dari anak tersebut.
Misalnya seperti apa gitu.
Jadi untuk apa memeriksa latar belakang pandangan keagamaan itu?
Itu kan tidak ada hubungannya dengan peristiwa yang objektif terjadi dalam bentuk kekerasan.
Intinya dengan situasi politik dan situasi fakta fakta politik saat ini agak susah kita menilai sesuatu.
Atau menilai masalah ini dari segi objektif.
Kita bisa melihat.
Sepertinya kabutnya masih ada.
Jadi visibilitas kita masih belum jelas.
Kabut politik itu.
Yang menurut saya membuat polisi beresiko untuk kesulitan menjaga keseimbangan antara kepentingan negara dengan kepentingan masyarakat.
Kalau tadi kita lihat ada dua narasi yang cukup bertentangan.
Yang kami coba rangkum dalam rangkaian.
Dalam rangkaian keterangan demi keterangan ini.
Keluarga korban sebagian tentunya mengadu ke DPR.
Ada yang merasa bahwa ini menjadi korban kekerasan dari represi aparat.
Kemudian ada narasi berikutnya.
Dari Jenderal Tito Karnavian mengatakan bahwa sebenarnya ini adalah bagian dari konspirasi untuk mendelegitimasi pemilu dan menyerang aparat sendiri.
Hipotesa teman-teman apa, Mas Usman? Ada.
Saya tidak ingin membangun satu spekulasi politik.
Tetapi menurut saya apabila memang ada orang-orang tertentu yang katakanlah menyiapkan satu plot untuk menciptakan martir dan menimbulkan kerusuhan.
Itu diperiksa saja, diinvestigasi secara objektif berdasarkan kaedah kaedah hukum yang berlaku.
Alasan alasan politik itu bisa disertakan seandainya peristiwa peristiwa kekerasan atau perbuatan yang mereka lakukan memang memiliki motivasi politik.
Nah, jangan sampai hanya alasan alasan politik saja yang kemudian digunakan untuk katakanlah mengejar mereka.
Sehingga terkesan pemerintah mengkriminalisasi sikap sikap kritis dari sejumlah tokoh tertentu.
Tapi tentu saja korban meninggal dunia sama sekali nggak bisa kita abaikan, kita kesampingkan sama sekali.
Ini juga hal yang penting untuk kita.
Saya terus terang berduka, saya tidak akan membeda-bedakan apakah mereka itu memilih 01 atau memilih 02.
Tetapi buat saya kemanusiaan tidak mengenal pandangan politik semacam itu gitu.
Nah, simpati itu yang menurut saya kita sangat dibutuhkan.
Sekaligus jawaban hukum dari negara, khususnya dari jajaran kepolisian untuk membantu mereka menemukan siapa pelakunya.
Kalau polisi misalnya menganggap.
Ini bukan dari kepolisian.
Ya tunjukkan siapa pelaku.
Dan itu belum ada sama sekali.
Baik kedua belah pihak yang menuduh polisi yang melakukan ataupun polisi yang menuduh orang lain yang melakukan sebagai martir.
Itu kabutnya masih ada dua kabut besar kalau kata Bang Usman.
Tadi saya apa namanya coba simpulkan.
Pertama, kabut politik yang membuat visibilitas kita susah.
Kemudian ya memang kabut masalahnya masih belum jelas.
Kabut kesimpang siurannya masih belum jelas.
Gimana pemerintah menegak?
Tidak ada public address yang jelas kepada publik, kepada kita semua bahwa kita harus berdiri di standpoint yang mana gitu.
Ya, pemerintah jelas harus berdiri di standpoint negara ya.
Artinya pemerintah sebagai penyelenggara negara ini berdiri di tempat yang netral dan objektif.
Nah, dengan demikian apa pun yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk mengendalikan keamanan, memberi akses kepada publik untuk menggunakan sarana sarana transportasi, juga melindungi semua orang.
Itu menjadi pekerjaan pertama utama pemerintah.
Bukan berarti dia kemudian pemerintah tidak memberikan ruang kepada kebebasan.
Kebebasan tetap diberikan.
Dalam konteks ini kadang-kadang karena dalam pemilu ini, khususnya pemilihan presiden.
Karena presiden maju lagi menjadi kontestan.
Karena itu kadang-kadang publik juga tidak bisa membedakan ya peran pemerintah sebagai menjaga kepentingan publik ini.
Dengan posisi presiden sebagai kontestan.
Nah, sehingga dikacaukan.
Berkabut juga situ bang.
Sehingga dikacaukan setiap intervensi pemerintah dalam menjaga ketertiban umum, dalam menjaga kebebasan.